Harus pertimbangin itu.
Maaf, Boy. Keputusan saya sudah final.
Saya hargai keputusan Om.
Tapi saya juga mendoakan.
Semoga Om gak menyesal sama keputusan ini.
Emang sering berkelahi, Om.
Tapi semua itu saya lakuin untuk membela diri.
Bisa diselesaikan dengan otot.
Harusnya kamu ngerti itu dong.
Dan satu hal.
Kamu itu sudah membuat Reva berubah.
Dan saya kecewa.
Sebelum ketemu kamu.
Dia tidak seperti ini.
Bahkan sekarang dia berani membohongi saya, Boy.
Saya minta maaf untuk itu.
Saya minta maaf dan saya berjanji.
Hal seperti ini tidak akan terulang lagi, Om.
Biarkan saya menjadi kekasihnya Reva.
Saya mencintai Reva dan Reva mencintai saya, Om.
Saya akan jaga dia.
Saya akan ngelindungin dia.
Bahkan saya akan melakukan apa pun yang Om minta.
Membanggakan nama kampus.
Orang tua kalian juga.
Ketika pertama kali kita ketemu.
Seperti anak baik-baik.
Tapi apa yang ditunjukkan dia.
Benar-benar membuat penilaian saya berubah.
Kamu gak sejahat itu, Boy.
Aduh, kalian tuh semangat banget sih.
Mainnya kakak sampai kecapean.
Eh, mending kita istirahat dulu yuk di situ.
Coba aja kalau Kak Boy ikut ke sini.
Pasti makin asik.
Kok Kak Boy nggak dateng ya, Kak?
Padahal kita seneng loh.
Kalau Kak Reva sama Kak Boy main ke sini.
Suka gangguin Kak Reva.
Kalian doain aja ya.
Semoga Kak Boynya punya waktu lagi.
Buat main ke sini.
Tapi Kak Reva bujukin Kak Boy juga ya.
Soalnya kita kangen banget sama Kak Boy.
Nanti kakak sampeinnya ke Kak Boy.
Tapi Kak Boy sama Kak Reva datangnya barengan ya.
Jangan sendiri-sendiri lagi.
Kamu gak perlu melakukan apa pun buat saya, Boy.
Dan tidak perlu menunjukkan rasa cinta kamu.
Karena keputusan saya sudah bulat.
Reva akan saya jodohkan dengan Putra.
Dan sebentar lagi.
Mereka akan bertunangan.
Saya tahu, Om.
Reva udah cerita sama saya soal ini.
Ya makanya saya nekat nemuin Om.
Saya udah nggak punya waktu lagi.
Tolong tunda keputusan Om satu bulan.
Kasih saya waktu satu bulan, Om, untuk membuktiin kalau saya layak jadi kekasihnya Reva.
Di satu bulan ini saya akan tunjukin sama Om.
Saya nggak seburuk yang Om kira.
Saya pantas mendampingi Reva.
Walau kamu bilang kalau kamu tuh gak jahat.
Putra itu lebih baik dari kamu.
Saya tahu Om bukan orang tua yang.
Tolong pikirin perasaannya Reva, Om.
Bagaimana dengan perasaannya Reva?
Saya rasa Reva akan baik-baik aja.
Kamu itu sudah ditolak sama Reva.
Harusnya kamu tahu diri dong.
Om yakin Reva nolak saya karena benci atau karena gak suka sama saya.
Bukan karena dia menjaga perasaan Om.
Bukan karena dia nurut sama Om.
Mama harus pertimbangin itu.
Keputusan saya sudah final.
Saya hargai keputusan Om.
Tapi saya juga mendoakan.
Semoga Om gak menyesal sama keputusan ini.
Walaupun sulit untuk saya melihat Reva bahagia dengan yang lain.
Walaupun saya tahu.
Bahagia Reva ada di saya, Om.
Bukan di Putra.
Karena sejauh yang saya tahu Reva tidak pernah mencintai Putra.
Dan tolong, jangan pernah larang saya untuk tetap mengagumi Reva dalam diam.
Biarkan saya mencintai Reva dalam diam.
Perasaan gak bisa dipaksa, Om.
Om nyuruh saya lupain Reva.
Sama tidak adilnya seperti saya menyuruh Om melupakan almarhumah mamanya Reva.
Pak.
Sama halnya lagi dengan saya menyuruh Deyan untuk melupakan Liora.
Boy tahu dari mana soal Liora?
Saya harus tanya dia.
Terima kasih untuk waktunya, Om.
Saya cuma menyampaikan hal tadi aja.
Semoga Om bisa mengerti.
Saya memang tidak pernah bisa melupakan almarhumah mamanya Reva.
Tapi masalah Liora benar-benar bikin saya penasaran.
Apa Reva yang cerita?
Lu bangga dong.
Punya cowok sekeren dan setampan gue. Bangga dari mana? Ya emang lo nggak tahu anak kampus, anak warrior tuh ngecengin gitu gimana?
Oh, jadi intinya keresahan lo adalah takut diceng-cengin sama teman-teman kampus dan sahabat-sahabat gue di Warrior.
Berarti kita backstreet bisa dong.
Ih, ngapain backstreet kalau saling cinta?
Itu artinya lo cinta dong sama gue.
Ya maksud gue bukan gitu.
Kalau pacaran itu kan gue cinta tuh sama cowoknya.
Sampai jumpa.